Badan Intelijen Negara beri dukungan pada pemerintah dalam penanganan wabah COVID-19.
BIN salurkan bantuan alat laboratorium biologi molekuler untuk LBM Eijkman.
Kepala Badan Intelijen Negara, Jenderal Polisi Purnawirawan Budi Gunawan,
Memberikan dukungan penuh kepada pemerintah dalam penanganan COVID-19.
Dengan menyalurkan bantuan alat laboratorium biologi molekuler.
Untuk LBM Eijkman, Jakarta pada Jumat pagi.
Bantuan peralatan medis tersebut dapat meningkatkan kemampuan uji COVID-19.
Bantuan diserahkan oleh Sekretaris Utama Sesma Bin Komjen Pol Bambang Sunarwibowo.
Didampingi oleh Kepala Staf Ahli BIN, Mayjen TNI Suyanto.
Dan diterima oleh Kepala Lembaga Biologi Molekuler Eijkman, Profesor Amin Subandrio.
Bantuan ini merupakan langkah BIN untuk turut berkolaborasi.
Dan mendukung tenaga peneliti dalam mempercepat proses deteksi COVID-19.
pada spesimen klinis OTG, ODP, dan PDP.
Kami berharap bisa bekerja sama sebagaimana akan kita wujudkan dalam MOU dan perjanjian kerjasama yang sudah kita tandatangani, dan kita berharap ini bisa melakukan percepatan uji.
Virus dan kemudian bisa membantu sehingga ini bisa segera diketahui dan bisa dilakukan penanganan klinis, dan kita harapkan di sini.
Bisa ada pengembangan vaksin kerjasama.
Dan bisa ditemukan sehingga ini bermanfaat buat masyarakat.
Sementara itu, Kepala LBM Eijkman Profesor Amin Subandrio
Dengan adanya sumbangan peralatan laboratorium ini,
Akan memudahkan para tenaga peneliti dalam mempercepat penanganan para pasien positif.
dan suspek covid sembilan belas
19. Cepat hasil itu.
Diberikan kepada rumah sakit ataupun kepada Kementerian Kesehatan.
Semakin cepat juga penanganan pasien.
Dan juga kontak tracing orang-orang yang positif.
Diharapkan dengan upaya kita bersama ini.
Pandemi ini setidaknya di Indonesia bisa cepat teratasi.
Selain itu, BIN juga akan melanjutkan kerjasama.
Dengan LBM Eijkman dalam penelitian dan pengembangan vaksin COVID-19.
Yang kini tengah menjadi pandemi.
Indonesia harus mempunyai kemampuan dan kemandirian dalam membuat vaksin.